Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono dimintai keterangan oleh KPK.
Mengenai tugas pokok dan fungsi kementeriannya.
KPK memeriksa Menteri Basuki Hadi Mulyono terkait proyek pembangunan jalan Toheru Lamiu di Maluku Utara.
Basuki juga ditanyai keterangannya dengan mantan anggota Komisi 5 DPR Damayanti Wisnu Putranti.
Apakah ada hubungan yang sebelumnya menerima suap 382 ribu dolar Amerika?
Terkait pembangunan jalan tersebut.